Sesuai namanya, Curug Pitu. Objek wisata ini menawarkan keindahan air terjun dengan 7 tingkatan.
Mulai dari ketinggian 10 meter sampai 30 meter.
Lokasinya ada di Desa Kemiri, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Salah satu yang ditawarkan di sini adalah rappelling atau menuruni air terjun dengan menggunakan tali.
Di sini kita ditantang untuk menuruni bebatuan terjal di tebing air terjun sambil menahan derasnya air terjun.
Kebayang dong sensasinya, dijamin memacu adrenalin.
Untuk rappelling ini, air terjun yang digunakan adalah tingkatan kedua dengan ketinggian 20 meter dan kemiringan 90 derajat.
Buat yang masih awam, nggak perlu khawatir.
Sebelum memulai menuruni air terjun, kita akan terlebih
Dahulu dibekali teknik-teknik rappelling.
Dan pastinya wajib menggunakan helm dan peralatan pengaman lainnya.
Untuk menjajal rappelling ini, kita cukup bayar Rp100.000 saja per orangnya.
Suasana di Curug Pitu ini pemandangannya masih asri ya, masih pepohonan.
Di samping terus wisata ini juga cocok untuk wisata keluarga sama teman-teman.
terus juga ada yang sensasinya gak kalah luar biasa treblik main di turuk itu ya allah mantap banget
Luar biasa. Rappelling main di Curug itu ya Allah mantep banget. Awalnya sih deg-degan, tapi lama-lama bikin ketagihan yang jelas. Mantap.
Curug, yaitu bertingkat dari bawah ke atas, kemudian ketinggiannya pun berbeda.
Mulai dari yang paling tinggi itu 30 meter, kemudian yang kedua ada sekitar 20 meter, dan selanjutnya itu lebih rendah lagi.
Ini cukup terjangkau ya, untuk tiket masuk itu hanya Rp4.000.
Meski lokasinya di pegunungan, Curug Pitu hanya berjarak sekitar 30 menit dari pusat kota Banjarnegara.
Akses jalan sampai ke lokasi wisata juga bisa dilalui kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Tapi pastikan berwisatanya harus dengan tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat ya.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.